Nah, anak-anak, sebentar lagi kita akan menyaksikan persembahan drama dari Butet dan kawan-kawan.
Afwan Lilis, ini kan udah azan. Kita sholat yuk.
Ah, udah, kamu aja sana duluan. Ini tuh lagi tanggung, lagi seru.
Lilis, ini udah azan. Kamu udah dong jangan main mulu.
Udah ama aja duluan sana sama Ayu, lagi seru ah.
Kalau tidak aku cambuk kau ya.
Iya, ampun, ampun.
Sakit tahu.
Lebih sakit memang yang di dunia ini.
Tapi kalau yang di akhirat lebih sakit lagi.
Aduh, ampun, ampun.
Aduh, aduh, aduh.
Ya, itulah tadi persembahan dari santriwati untuk lebih mengingatkan kita supaya kita tidak meninggalkan sholat.
Betapa pentingnya sholat, karena sungguhnya sholat itu mencegah kita dari perbuatan keji dan munkar.
Namun di sini perlu Ustadz luruskan ya.
Apabila kita.
Ingin mengajak atau menyuruh teman, sahabat, ataupun saudara kita untuk sholat.
Lakukanlah itu dengan cara yang selembut mungkin.
Usahakan agar kita tidak melakukan kekerasan.
Memecut dan lain sebagainya.
Apabila kita terpaksa melakukan hal itu.
Lakukan sepelan mungkin dan selembut mungkin.
Ya, intinya hindari kekerasan untuk mengajak kepada kebaikan.
Kalau begitu sekarang kita bersiap untuk karnaval.
Terlalu bersemangat mereka.
Sepeda yang paling bagus duluan.
Apa sih? Ini sepedanya.
Udah tahu sepedanya jelek.
Kayak muka orang yang naikinnya.
Kalau ini dong.
Nih lihat nih, sepedanya kece.
Keren kayak orangnya yang punya.
Nggak salah dengar tuh.
Coba kamu tuh dipegang dikit penyok.
Tuh, Pak Penyok.
Ini namanya rambut.
Udah, gimana kalau kita balapan aja?
Siapa yang duluan ke gerbang?
Itu sepeda paling kece, paling keren.
Ya udah pasti Haikal.
Bagus deh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apakah kalian semua sudah siap untuk melaksanakan karnaval?
Kurang semangat sekali lagi, siap.
Perlu diingat ketika nanti karnaval dimulai.
Kalian harus mengikuti rambu rambu yang berlaku di jalanan.
Jangan sampai berjalan ke tengah jalan.
Apalagi menghalangi mobil atau motor ataupun kendaraan lain yang akan melintas.
Di pinggir aja. Yang penting semuanya harus kompak.
Semuanya semangat untuk memperingati Isra Miraj kali ini.
Kalau begitu langsung saja kita.
Misi, misi, misi, misi, misi.
allah wabarakatuh ustadz
Akbar, Ustaz.
Allah.
tarik tarik tarik
Ustaz. Tarik, tarik.
Maaf, ini gara-gara Sobri dorong.
Ini udah mau acara udah mau mulai masih aja nabrak nabrak kayak begitu.
Udah, balik lagi ke sepedanya, ayo.
Udah, Haikal, Sobri kembali lagi ke barisan ya.
Kalian yang tertib.
Untuk santriwati diingat teman-temannya kanan kiri depan belakang siapa aja.
Supaya nanti tidak ada yang tertinggal ketika kita jalan ya.
Ingat, nggak boleh ada yang berantem lagi.
Baik, sekarang sebelum kita berangkat.
Alangkah lebih baiknya kita berdoa ya.
Satu peraturan lagi.
Ustadz Ridwan akan memimpin para santriwan di depan.
Bersama Ustazah Nuyuy dan juga Mr. Sergei.
Sedangkan Ustadz Musa yang mulia dasantun akan mengawasi pergerakan kalian di belakang.
Jadi jangan coba macem-macem ya.
Ya, ada apa? Sholawat. Oh iya.
Silahkan dipimpin ya.
saya ke belakang ya
Mari para santriwan maupun santriwati.
Sebelum kita melangkah.
Kita sama-sama bersolawat sambil berjalan ya.
Ayo.
Tangkapin anak-anak, ayo tangkapin, tangkapin yuk. Tangkapin, tangkapin. Santriwan, ke depan. Ayo.
Amalia, Najwa, Utami kok nggak ada ya? Pada ke mana mereka?
Tak tampak rupanya, tak tampak.
Ya udah, Butet tolong Ustazah cari mereka ya.
Yang lain sementara Butet mencari Amalia Najwa Utami.
Kalian tunggu di sini sama Ustazah.
Amalia, si Najwa, si Utami itu memang bikin geram.
Butet, makanya jangan marah-marah.
Ingat nggak hadis Rasulullah bilang apa?
Jangan marah maka surga bagi.
Hadis riwayat Tabrani.
Ya udah, kita semua bantuin Butet ambil sendalnya ya. Ayo.
Pinggir, pinggir jalan ya, pinggir.